TNI AU Pangkalan Udara Rusmin Nuryadin Pekanbaru mengerahkan 4 unit pesawat F-16 untuk pengamanan wilayah udara perairan Natuna Kepulauan Riau.
Operasi dengan sandi Lintas Elang ini turut menurunkan 6 penerbang serta 60 personel menyusul masuknya kapal-kapal asing dari Tiongkok di perairan Natuna.
Pengerahan pasukan dan 4 unit jet tempur F-16 merupakan perintah Panglima Marsekal Hadi Tjahjanto untuk pengamanan dan penjagaan kedaulatan NKRI.
Perairan Natuna dari gangguan kapal-kapal asing penangkap ikan.
Operasi Lintas Elang 20 akan berlangsung selama sepekan ke depan.
Komandan Lanud Roesmin Nurjadin, Marsekal Pertama Roni Irianto Moningka menyebutkan pada dasarnya operasi Lintas Elang 20 merupakan operasi menjaga kedaulatan NKRI.
Para penerbang diharapkan tidak membuat provokasi terhadap pihak mana pun.
Tensi hubungan diplomatik antara Indonesia dengan Tiongkok beberapa hari terakhir memanas karena masih bertahannya kapal.
Nelayan Tiongkok di perairan Natuna.
Kapal asing tersebut bersikukuh melakukan penangkapan ikan yang berjarak sekitar 130 mil dari perairan Ranai, Natuna.
Operasi ini adalah operasi, sebenarnya operasi rutin, cuman wilayah kita sebenarnya wilayahnya wilayah barat.
Untuk kali ini, jalannya bertempat di Natuna.
Operasi ini operasi rutin yang kita geser wilayahnya di Natuna. Di mana
Ini adalah operasi lintas elang.
Ini adalah operasi untuk pada dasarnya pengamanan wilayah kedaulatan NKRI.